BRI menggelar rapat umum pemegang saham luar biasa Kamis siang. Rapat tersebut memutuskan merombak pengurus perseroan.
Serta memutuskan langkah penerapan praktik environmental, social, dan governance atau ESG. PT Bank Rakyat Indonesia Tbk menggelar rapat umum pemegang saham luar biasa Kamis 7 Oktober 2021 siang. Rapat tersebut membahas dua agenda utama.
Direktur Utama BRI Sunarso menjelaskan perseroan menetapkan komitmen ESG.
Berupa praktik keuangan yang berkelanjutan, fokus program tanggung jawab sosial dan lingkungan BUMN.
Kegiatan perseroan diharapkan memberikan manfaat ekonomi, sosial, lingkungan, hukum,
Serta tata kelola yang terintegrasi, terarah, terukur, dan dapat dipertanggungjawabkan.
BRI adalah grup ya gitu. Jadi kemudian hal-hal yang harus diintegrasikan dan dipastikan berlaku di seluruh grup.
yang berlaku di seluruh grup
Yang pertama adalah visinya, ya, visi BRI memang ingin menjadi the most valuable banking group in Southeast Asia.
Berarti visinya pun harus dirasakan dan kemudian didukung oleh seluruh anggota grup.
Itu dari sisi visi.
Yang kedua, kan ada ketentuan tentang tata kelola terintegrasi.
Tata kelola konglomerat.
Konglomerasi keuangan dan kemudian dan tata kelola terintegrasi.
Maka kemudian dalam konteks BRI adalah sebagai konglomerasi keuangan.
Dan kemudian dua anggota barunya adalah Pegadaian dan PNM.
Itu juga masuk sebagai konglomerasi keuangan baru di BRI.
Maka sudah barang tentu mengikuti tata kelolanya BRI Group.
Sunarso menambahkan BRI sebelumnya telah menerapkan prinsip ESG.
Seperti program pinjaman kemitraan untuk usaha kecil dan menengah.
Dan program TJSL BRI Peduli.
Komitmen perseroan tersebut tercermin dalam kinerja perseroan.
hingga akhir kuartal dua dua ribu dua puluh satu
Berupa penyaluran kredit sebesar Rp588,6 triliun
Bisnis energi terbarukan, clean transportation, dan green building.
Selain itu, perseroan juga telah menerbitkan Sustainability Bonds.
Sejumlah 500 juta dolar Amerika untuk kegiatan berwawasan lingkungan dan sosial.
Kinerja September ini kita akan publikasikan nanti di akhir Oktober.
Tapi sebagai gambaran.
Untuk pertumbuhan pinjaman.
Ternyata memang kalau kita lihat sempat mengalami sedikit pressure di bulan Juli.
Tetapi bila kita lihat di Agustus dan September.
Ternyata sudah mulai membaik.
Sehingga estimasi kita pertumbuhan pinjaman sampai akhir tahun.
7%. Dalam RUPS tersebut
Juga mengubah nomenklatur.
Jabatan anggota direksi perseroan dari semula
Hubungan dan Kelembagaan dan BUMN.
Direktur Bisnis Wholesale.
Dan Kelembagaan dan Direktur Bisnis Konsumer. Tim Liputan.